Berita lain, Saudara, Satuan Reskrim Polres Cirebon, Kota Jawa Barat.
Melakukan penggeledahan di rumah Pegi Setiawan di Kecamatan Talun, Kabupaten Cirebon, Rabu siang.
Penggeledahan dilakukan sekitar pukul 13.30 waktu Indonesia bagian Barat.
Dengan menggunakan pakaian bebas, Satuan Reskrim Polres Cirebon bersama Polda Jabar.
Menggeledah rumah Peggy untuk mencari bukti-bukti terkait keterlibatannya.
Dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Dalam penggeledahan ini, polisi memeriksa tiga orang, antara lain ibu dan dua adik Pegi.
Penggeledahan dilakukan di kediaman yang ada di belakang.
Itu yang kita cari adalah bukti-bukti.
Bukti-bukti yang sekiranya dapat membantu membuat terang proses penyidikan yang sedang kita tangani.
Karena sifatnya penyidikan, maka mohon maaf nanti belum bisa kita sampaikan.
Jadi yang dapat kami konfirmasi adalah di sini adalah lokasi atau alamat yang
Yang merupakan kediaman berdiam daripada saudara P.
Sebelumnya, Saudara, penangkapan Pegi dilakukan Selasa malam di Bandung.
Selama berstatus buronan dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki,
PG diketahui bekerja sebagai buruh bangunan.
Polisi menjelaskan penangkapan terhadap Peggy dilakukan setelah bekerja sama dengan Mabes Polri.
Hingga saat ini, polisi masih melakukan pendalaman terhadap semua petunjuk untuk menangkap dua buronan lainnya.
Saudara Pegi alias Perong.
Dia merupakan warga Cirebon yang bekerja di Bandung sebagai buruh bangunan.
Sehingga tadi malam kami lakukan upaya paksa penangkapan terhadap terduga pelaku Pegi Setiawan di Bandung.
Pemeriksaan ya terhadap terpidana yang saat ini berada di lapas.
Sudah kita lakukan pemeriksaan dan saat ini kita berhasil menangkap.

Saudara, kabar penangkapan Pegi alias Perong.
Dari dua DPO pembunuhan Vina dan Eki membuat keluarga di Cirebon bahagia.
Mereka berharap dua pelaku lainnya yang masih DPO juga segera ditangkap dan diadili.
Hal ini juga diungkapkan oleh pengacara keluarga Vina, Hotman Paris.
Selain berterima kasih melalui akun Instagram pribadinya.
Hotman Paris mengapresiasi kinerja Polda Jabar.
Usai berhasil menangkap satu dari tiga DPO pembunuhan Vina.
Karena kalau dibaca BAP-nya itu semua,
Terang benderang, tidak ada kelihatan rekayasa.